Selamat sore, salam sejahtera bagi kita semuanya.
Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Sore hari ini saya sangat berbahagia sekali.
Memang negara kita ini adalah negara besar.
Kita adalah bangsa besar.
Yang terdiri dari suku yang berbeda-beda.
Yang berbeda-beda.
Ada tradisi dan budaya yang berbeda-beda.
Dari Sunda mana? Sampurasun.
Dari Jawa pripun kabaripun?
Jawa Timur, ya apa kabare rek?
Dari Aceh, Pauhaba.
Dari Riau, Sumatera Barat.
Pekanbaru, Jambi, apa kabar?
Dari Sumatera Utara.
Horas.
Yang ada di Sulawesi.
Yang di Solo Tabea.
Dan yang di Kalimantan.
Yang di Kalimantan.
Bacuramin Kasaruga Basengat Kak Jubata.
Yang dari Bali.
Yang dari Papua.
Apa kabar semuanya?
Ya.
Apa kabar Indonesia?
Inilah sekali lagi.
Keragaman yang kita miliki.
Kebinekaan yang kita miliki.
Yang harus terus kita rawat.
Dan terus kita jaga bersama-sama.
Perlu kita ingat.
Perlu kita ingat.
Bahwa dasar negara kita.
Ideologi kita Pancasila.
Undang-Undang Dasar 1945.
Harga mati dan tidak bisa diganggu gugat.
Siapa yang setuju tunjuk jari.
Siapa yang setuju angkat jempol.
Program-program yang bertumpu berpihak kepada rakyat, apa pun latar belakangnya, apa pun daerahnya, dan dari mana pun asalnya, tanpa terkecuali. Sekali lagi, semua yang kita kerjakan adalah untuk bangsa, untuk negara, untuk rakyat Indonesia.
Rakyat adalah dalam rangka berjuang, berjuang memajukan Indonesia. Saya melihat di sini tidak ada rasa pesimis. Betul. Tidak ada kata pesimis, setuju.
Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian, tidak ada satu negara pun, negara maju yang tidak memiliki infrastruktur yang baik.
Negara maju pasti memiliki infrastruktur yang baik, benar.
Tidak ada satu negara pun.
Yang maju, yang tidak memiliki sumber daya manusia yang unggul dan yang berkualitas, betul.
Oleh sebab itu, kita selalu dalam 5 tahun ini berkonsentrasi pada pembangunan infrastruktur dan 5 tahun ke depan kita akan berfokus, berkonsentrasi kepada pembangunan kualitas sumber daya manusia, kualitas SDM.
Dan tidak ada satu negara yang maju dan sejahtera kalau rakyatnya terpecah belah.
Negara maju, rakyatnya pasti bersama-sama bersatu membangun negaranya.
Tidak ada negara maju di mana pun yang rakyatnya pesimis.
Negara yang
Maju di mana pun pasti rakyatnya optimis, betul?
Oleh sebab itu, modal besar untuk Indonesia maju adalah rasa optimis yang besar.
Oleh sebab itu saya mengajak pada sore hari ini, jangan sampai ada rasa pesimis.
Kamis.
Yang terus kita kobarkan adalah rasa.
Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian, kita ini sudah masuk ke dalam negara yang namanya
G20.
Negara dengan ekonomi terkuat.
Negara dengan ekonomi terkuat.
Bahkan menurut proyeksi dan perkiraan, negara kita Indonesia ini di tahun 2045 akan menjadi ekonomi terkuat empat besar di dunia.
Oleh sebab itu, kita harus menyiapkan, kita harus menghadapi tantangan-tantangan, kita harus menghadapi rintangan-rintangan yang ada di depan kita.
Jangan sampai kita merasa.
Pesimis.
Jangan sampai kita juga merasa lemah.
Jangan sampai kita merasa rendah.
Karena bangsa ini adalah bangsa besar, negara ini adalah negara besar.
Negara besar, bangsa besar yang memiliki masa depan yang baik, memiliki harapan ke depan yang lebih baik.
siapa yang setuju tunjuk jari
Hari ini sangat bersemangat, optimis, meskipun saya tahu Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian.
Sudah sejak pagi, sudah sejak siang tadi, sudah sejak kemarin berada di Gelora Bung Karno ini.
Oleh sebab itu saya mengucapkan terima kasih yang sebesar.

Kita masih memerlukan pekerjaan-pekerjaan besar karena di depan kita banyak tantangan-tantangan yang harus kita hadapi.
Tetapi perbaikan negara sebesar Indonesia yang kita lakukan demi kesejahteraan masyarakat.
Kita harus tahu apa yang dibutuhkan rakyat, apa yang diinginkan oleh rakyat.

Terus turun ke bawah, turun ke desa, turun ke kampung, turun ke daerah-daerah.
Karena saya ingin mengecek, mengontrol langsung bahwa program-program yang kita lakukan itu berjalan di lapangan.
Jangan sampai ada program-program yang mangkrak di tengah jalan, setuju?
Dan dalam angka-angka yang sudah kita miliki, kita tahu bahwa angka kemiskinan kita sekarang ini sudah berada pada angka satu digit yang sebelumnya dua digit.
Ini harus kita syukuri.
ini harus kita syukuri
Angka pengangguran juga turun dari 5,9 menjadi 5.
3%.
Ini juga harus kita syukuri betul.
Di tengah-tengah ekonomi global yang sulit, di tengah ekonomi global yang terus menurun.
Kita tahu negara kita bisa bertahan dengan pertumbuhan ekonomi di atas 5.
Ini juga harus kita syukuri, betul?
Kita harus bersyukur kepada Allah.
Jangan sampai kita tidak bersyukur.
Jangan sampai kita ini kufur nikmat.
Seluruh rakyat Indonesia yang saya cintai, Bapak Ibu sekalian yang hadir di GBK.
Saya dan Profesor Kiai Haji Ma'ruf Amin telah sepakat untuk mewakafkan diri.
Kami berdua untuk kesejahteraan seluruh rakyat Indonesia.
Kita memastikan 5 tahun ke depan insya Allah negara kita akan lebih kuat ekonominya.
Untuk para petani, untuk para nelayan.
Untuk para guru.
Untuk para buruh.
Untuk para dokter.
Untuk para pegawai negeri.
Untuk para TNI.
Untuk para Polri.
Seniman, pekerja kreatif.
Pengusaha kecil, pengusaha menengah.
Baik anak-anak muda.
Ibu-ibu, bapak-bapak semuanya.
Kita harus pastikan hidup kita lebih baik dari hari ini.
Untuk 5 tahun ke depan.
Tidak akan ada lagi rakyat yang tertinggal di garis kemiskinan.
Semuanya, kita semuanya harus maju, setuju?
Tapi Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian yang saya hormati.
Menahkodai kapal besar seperti negara kita ini.
Yang sudah sekarang ini penduduknya mencapai 269 juta orang.
Membutuhkan pengalaman, betul?
Menahkodai 269 juta.
Negara besar seperti Indonesia ini sekali lagi membutuhkan pengalaman.
Saya alhamdulillah bersyukur bahwa memulai karir politik dan pemerintahan itu dimulai dari yang terkecil sebagai wali kota.

Kemudian naik sebagai gubernur di

Kemudian naik lagi sebagai presiden yang sudah berjalan 4,5 tahun ini.
Negara sebesar Indonesia, benar?
Itulah yang dinamakan rekam jejak.
Orang harus melihat rekam jejaknya seperti apa.
Pengalamannya seperti apa, prestasinya seperti apa.
Dan saya ini tidak memiliki beban masa lalu, enggak ada.
Saya ulangi, saya tidak memiliki beban masa lalu, tidak ada.
Perlu saya tegaskan, pada sore hari ini juga perlu saya tegaskan.

Negara Indonesia, negara kita Indonesia ini tidak akan bubar.
Kita sekarang ini sudah berada pada jalan yang benar.
Kita sekarang ini sudah berada pada track yang benar.
Memang kadang-kadang ada kesulitan.
Memang kadang-kadang ada.
Tetapi itulah sebuah bangsa besar menuju sebuah Indonesia maju.
Jangan semuanya minta instan.
Jangan semuanya minta dadaan langsung sejahtera.
Tidak ada dalam dunia sebesar, dalam negara sebesar Indonesia ini tidak ada.
Oleh sebab itu, dengan track yang sudah betul,
Dengan jalan yang sudah benar ini.
Kita optimis negara kita Indonesia ini ke depan akan lebih maju.
Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian.
Pada kesempatan yang berbahagia ini,
Saya ingin mengucapkan terima kasih telah hadir bersama menjadi bagian dari sejarah bangsa Indonesia.
Dan dalam kesempatan yang baik ini.
Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada seluruh koalisi partai.
Terima kasih PDI Perjuangan.
Kepada Partai Golkar. Pak Airlangga, terima kasih. Terima kasih kepada Partai Nasdem. Bang Surya Paloh, terima kasih. Terima kasih kepada Partai PKB. Pak Muhaimin, terima kasih. Terima kasih kepada P3. Pak Munarfa, terima kasih. Terima kasih juga kepada Partai Hanura. Pak Oso, Pak Oesman Sapta, terima kasih. Terima kasih juga kepada PKPI. Pak Dias Hendropriyono, terima kasih. Terima kasih juga kepada Partai Perindo. Bapak Hary Tanoe, terima kasih. Terima kasih juga saya sampaikan kepada PSI, Partai PSI. Ibu Grace Natalie, terima kasih. Juga saya ucapkan terima kasih kepada Partai PBB. Prof. Yusril, terima kasih. Dan tentu saja saya ingin juga mengucapkan terima kasih kepada seluruh relawan yang hadir.
Saya menyampaikan ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya.
Kepada para alim, kepada para ulama, para kiai, para habaib, para santri, para ustadz.
Seluruh pemuka-pemuka agama, pemuka-pemuka masyarakat,
Tokoh-tokoh masyarakat yang banyak hadir di sini.
Terima kasih atas dukungan, terima kasih atas doanya.
Sekali lagi saya mengucapkan terima kasih atas kehadirannya.
Semuanya kita bersatu di sini untuk Indonesia maju.
Angkat jarinya, angkat jempolnya.
Terakhir, Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian.
Bangsa Indonesia, rakyat Indonesia.
Akan memberikan suara yang menentukan arah ke depan bangsa ini.
Arah ke depan negara kita Indonesia 5 tahun ke depan.
Oleh sebab itu, pilihlah pemimpin yang peduli dan tahu kebutuhan rakyat.
Pilihlah pemimpin yang datang dari rakyat dan untuk rakyat.
Pilihlah pemimpin yang selalu menempatkan kepentingan rakyat.
Sebagai kepentingan yang nomor satu.
Oleh sebab itu, tanggal 17 April.
2019.
Marilah kita mengajak teman-teman kita, rekan-rekan kita.
Saudara-saudara kita, tetangga-tetangga kita sekampung, sedesa.
Untuk berbondong-bondong ke tempat pemungutan suara.
Untuk berbondong-bondong ke TPS.
Untuk Indonesia maju, ayo kita pilih.
Saya mengajak tanggal 17 April 2019.
Kita datang ke TPS dengan baju putih.
Tapi kalau nggak punya baju putih juga nggak apa-apa.
Saya mengajak memakai baju putih karena yang akan dicoblos bajunya.
Yang mau dicoblos bajunya.
itu akan dikoblos
Dan juga saya tekankan, jangan ada yang takut pergi ke TPS.
Jangan ada yang takut pergi ke TPS.
Karena TNI dan Polri kita.
Akan menjaga keamanan seluruh pemilih yang datang ke TPS.

Atas nama cinta, atas nama cinta, betapa sebetulnya saya ingin menyalami Bapak, Ibu, dan saudara-saudara semuanya.
Memeluk saudara-saudara semuanya dalam sebuah pelukan satu Indonesia.
Terima kasih. Saya mengucapkan terima kasih juga spesial kepada Bapak Jusuf Kalla yang telah 4,5 tahun mendampingi saya dalam kesulitan, dalam menghadapi tantangan-tantangan, sehingga sampai hari ini negara berjalan dengan baik.
Dan akhir kata.
Saya tutup, terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waktu saya berikan kepada Profesor Kiai Haji Ma'ruf Amin. Saya persilahkan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sebelum doa saya ingin tanya, hari ini apa yang telah kita putihkan?
GBK hari ini telah kita putihkan.
Menang di dalam Pilpres. Kalau putih-putih menang,
Indonesia maju. Mari kita berdoa. Amin.
Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina.
Ya Allah, jadikanlah pertemuan ini.
Pertemuan yang kau berkati.
Pertemuan yang akan menghantarkan 01 menjadi pemenang.
Jadikanlah 01 menjadi pemenang.
Jadikanlah 01 menjadi pemenang.
Jadikanlah 01 menjadi pemenang.
Adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Bareng-bareng. Salatullah ala Toha Rasulillah. Ya, baru saja kita menyaksikan.
Pasangan calon presiden dan wakil presiden 01 Joko Widodo dan juga Ma'ruf Amin. Kita sudah mendengarkan kemudian bagaimana pidato yang disampaikan, pidato politiknya dalam kampanye akbar hari ini. Dan acara ini kita ketahui berada di Gelora Bung Karno, Jakarta. Tadi di awal pidatonya Jokowi mengucapkan terima
Kasih kepada seluruh pendukung dan juga simpatisannya yang datang ke Stadion GBK dalam rangka kampanye Akbar Jokowi Ma'ruf Amin. Dan di awal tadi juga kita mendengarkan Jokowi menyapa para pendukungnya dengan menggunakan berbagai bahasa.
Bahasa yang sekaligus ini menegaskan bahwa kampanye akbar hari ini adalah menyatukan seluruh perbedaan baik suku, agama, ras dan juga.
Adat istiadat, dan menurut Jokowi ini Indonesia adalah negara dengan menjunjung keberagaman yang berpedoman kepada Bhinneka Tunggal Ika, serta juga menegaskan jika Pancasila adalah final sebagai dasar negara Republik Indonesia. Dan tadi juga Jokowi
Menegaskan jika dirinya tidak memiliki beban masa lalu dan juga ketegasan-ketegasan soal negara Indonesia tidak akan bubar karena memang sudah berada di track yang benar, meski juga ada halangan dan hambatan, tapi itu merupakan bagian dari sebuah negara yang akan maju. Itu yang tadi disampaikan oleh Jokowi.
Juga ada optimisme berbalut pencapaian-pencapaian selama ini juga disampaikan, seperti turunnya angka pengangguran serta pertumbuhan ekonomi yang semakin baik. Dan Jokowi juga menyampaikan terima kasih kepada partai koalisi yang sudah mendukung dirinya dan juga Ma'ruf Amin serta seluruh relawan yang selama ini memberikan support kepada Jokowi dan Ma'ruf Amin. Dan di akhir pidato, Jokowi
Menyampaikan jika saat hari pencoblosan nanti pada tanggal 17 April 2019 mengajak semua untuk berbondong-bondong ke TPS demi Indonesia lebih baik. Demikian spesial event kampanye Akbar Jokowi Ma'ruf. Kami akan kembali sesaat lagi di program CNN Indonesia Newsroom.